Kita akan segera bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko di Semarang, Jawa Tengah.
Selamat siang Damar, di hari pertama materi uji SIM ini seperti apa situasinya?
Karena ada sebuah peraturan baru di mana tidak adanya lagi jalur zigzag dan angka 8.
Bagaimana jalannya di sana hari ini?
Ya, Nisa, jadi hari ini Senin 7 Agustus 2023, Polda Jawa Tengah sudah mulai memberlakukan pola skema ujian praktek SIM C dengan skema baru.
Dan ini dilakukan serentak di 35 Polres di seluruh jajaran Polda Jawa Tengah.
Sesuai dengan arahan Korlantas, memang skema baru ini menghilangkan pola zigzag dan angka 8.
Yang memang kerap dikeluhkan oleh masyarakat karena mungkin mengalami atau memiliki tingkat kesulitan yang cukup tinggi.
Dan seperti yang saat ini juga sejak pagi tadi memang salah satu.
Satuan Lalu Lintas yakni Polrestabes Semarang melakukan ujian SIM C dengan skema baru ini setelah dimulai pagi tadi.
Dan bagaimana sebenarnya kesiapan.
Polda Jawa Tengah dalam memberlakukan skema baru ini. Di samping saya sudah ada Direktur Lalu Lintas Polda Jawa Tengah, Komisaris Besar Polisi Agus Suryonegoro.
Jadi gimana Pak kesiapan dari Polda Jawa Tengah? Baik, Polda Jawa Tengah.
Jawa Tengah tentunya mendasari perintah Bapak Kapolri.
Termasuk curah daripada Kakorlantas bahwa perubahan skema ujian praktek ini sudah disampaikan di hari Jumat yang lalu.
Perintah Bapak Kapolda.
Polda jajaran termasuk 35 Polres kita sudah siap.
Karena kami Bandung Bondowoso.
Terus hari Sabtu kami yakinkan sudah siap semuanya.
Hari Minggu tahap sosialisasi sudah dilakukan.
Dan hari Senin hari ini serentak semuanya sudah menerapkan skema ujian praktek yang terbaru.
Sebetulnya bukan berkaitan dengan praktek saja.
Teorinya pun juga kita perbaiki.
Termasuk juga syarat syarat formil untuk pembuatan SIM.
Sehat jasmani, ada keterangan kesehatan.
Sesuai dengan Perkap nomor 5.
2021. Polda Jawa Tengah sudah siap.
Bagaimana kita bisa memberi pelayanan terbaik kepada masyarakat.
Yang paling terpenting adalah kompetensi.
Jadi prosesnya harus dilalui.
Kompetensi pemilik SIM.
Ini betul-betul harus bisa diaplikasikan di lapangan.
Karena lalu lintas itu adalah urat nadi kehidupan.
Orang banyak menggunakan lalu lintas.
Menggunakan kendaraan jalan.
Sehingga kompetensi SIM.
Pada saat praktek di lapangan.
Pada saat dia beroperasi di jalan.
Itu betul-betul beretika.
Tidak melanggar peraturan lalu lintas.
Yang paling terpenting adalah pengguna SIM itu tidak terlibat kecelakaan.
Terima kasih, Pak.
Dan seperti yang Anda lihat saat ini,
Ini adalah proses yang akan dilakukan oleh para pemohon tim.
Jadi ada pola baru ya, UMKS ya, Pak. Betul, memang.
Bagaimana kita melihat kendaraan itu?
Jadi spionnya, terus ratingnya, remnya.
Ada konsentrasi pengereman jalur seperti termasuk juga U-turn.
Newton yang berada di lapangan juga kita praktekkan di sini.
Yang tadinya zigzag sekarang huruf S itu.
Termasuk angka 8.
Itu sudah kita evaluasi.
Sehingga dengan tidak mengurangi konsentrasi pengguna jalan.
Pemegang SIM betul-betul punya kompetensi.
Yang terakhir. Tadi ada penekanan kalau memang ini tidak mengurangi potensi ya, Pak.
Karena memang yang paling terpenting adalah pemegang SIM itu.
Pada saat nanti praktek beroperasional di jalan.
Itu tahu konsentrasi.
Tahu tata cara menggunakan kendaraan.
Termasuk juga kelengkapan kendaraan.
Rambu-rambu lalu lintas.
Sehingga diharapkan untuk pemilik SIM itu tidak melakukan pelanggaran.
Kecelakaan diawali dari pelanggaran.
Kalau pelanggaran sudah tidak dilakukan.
Di situ patuh dan tertib.
Tentunya ini menyelamatkan anak bangsa.
Ya, di sini saya akan mengajak Anda.
Melihat respon dari para pemohon.
Tapi ada mbak-mbak yang sempat narkoba.
Mbak, dengan Mbak siapa?
Mbak Jasmine tadi ujian SIM pola baru ini gampang nggak? Gampang.
Tadi berapa menit?
Halo.
Hampir 2-3 menit.
Sulit mana yang kemarin sama yang sekarang.
Yang Surya kemarin ini ya. Apa?
Kemarin yang sulit.
Pola yang zigzag apa yang angka 8? Hah?
Ya, terima kasih ya, Mbak.
Nah, itu tadi yang apa namanya yang dapat digambarkan.
Tentang pemberlakuan skema ujian dengan skema baru.
Yang ada digelar di Polda Jawa Tengah dan hari ini dilakukan secara serentak di
35 Polres di jajaran Nisa.
Ya, baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko.